Masih terkait teks amnesti, hitungan jam jelang akhir periode pertama.
Masyarakat beramai-ramai ke kantor pajak antre demi pengampunan upeti.
Seperti apa pasar merespon manuver program pemerintahan Presiden Joko Widodo kali ini?
Euforia tax amnesty. Saya ulas sebelengkap untuk Anda.
Dan sore hari ini kita mulai dari rapor tax amnesty.
Ini adalah data yang kami peroleh hingga sore hari ini.
Karena pasti akan sangat mungkin akan bertambah data ini menjelang atau pada pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Kita lihat realisasi tax amnesty ini adalah komposisi harta berdasarkan surat pernyataan harta.
Kita lihat totalnya sangat besar, 3.372 triliun rupiah.
Angka ini dibandingkan dengan produk domestik bruto pada kuartal kedua Indonesia.
Itu lebih melebihi produk domestik bruto pada kuartal kedua.
Bila pernyataan ataupun berdasarkan surat pernyataan harta.
Lalu kita lebih membedah lagi.
Dari 3.372, di mana yang paling banyak, harta mana yang paling banyak dideklarasikan, dilaporkan.
Yang selama ini dibekep, disembunyikan, sekarang dibuka lebar-lebar karena pengampunan pajak.
Kita lihat 2.324 triliun rupiah ini adalah deklarasi dalam negeri.
Apa artinya? Artinya harta yang ada di dalam negeri.
Anda bayangkan yang dilaporkan dalam negeri saja Rp2.324 triliun.
Entah tersembunyi di manalah itu dana-dana itu hingga sekarang saat ini keluar.
2.324 triliun rupiah. Saya heran.
Tapi wajar sih ya, kita kan kalau lihat di jalan aja mobil-mobil mewah.
Kalau di kota-kota besar tiba-tiba oh ada mobil yang limited edition misalnya.
Ada di ibu kota atau di kota-kota besar lainnya gitu, itu kan mahal ya.
Dan Indonesia pasar juga loh untuk brand-brand spesifik seperti itu.
Saya bergeser untuk melihat bagaimana dengan deklarasi di luar negeri.
Karena sebenarnya semangat awalnya.
Bila kita kembali ke belakang, mengapa ada tax amnesty?
Tax haven itu tidak ada di Indonesia, tax haven itu adanya di luar negeri.
Anda saya bawa kembali, kita kilas balik bahwa ada skandal Panama Papers.
Ada beberapa nama di sana, tidak lama kemudian pemerintah mengeluarkan program tax amnesty.
Apa yang dibahas di Panama Papers?
Orang-orang konglomerat Indonesia, pejabat-pejabat publik.
Bahkan Panama Papers mengorbankan juga loh satu pemimpin sebuah negara.
Tapi angka 915 triliun rupiah ya not bad lah ya.
Karena artinya masih ada juga atau mungkin begini.
Karena saya juga berdiskusi dengan beberapa orang yang mengikuti tax.
Tapi tidak boleh disebutkan namanya.
Karena itu nanti menjadi pidana ya. Oke.
Tapi mereka bilang bahwa mereka tuh masih 50-50 loh.
Jadi mereka itu memasukkan dari dalam negeri, untuk luar negeri mereka masih wait and see.
Mengapa? Tax haven tuh nggak tinggal diam.
Singapura jelas-jelas kok mereka menjegal program tax amnesty.
Walaupun mereka akhirnya membantah.
Itu kan menjadi sesuatu yang lebih menggiurkan.
Jadi stay aja gitu.
Jadi yang kayak gitu itu ya itu memang perebutan likuiditas.
Kenapa? Karena pasar global sedang sakit.
Ya, jadi strategi yang dilakukan Jokowi terlepas dari adil atau tidak.
Filosofi keadilan saya tidak mau masuk ke situ, tapi ini adalah raihannya.
Lalu kita lihat 133 triliun rupiah repatriasi.
Ini adalah dana yang pulang kampung, dikembalikan ke Indonesia.
Sebenarnya inilah yang diharapkan pemerintah untuk bisa memompa lagi ekonomi di dalam negeri.
Di tengah defisit yang terjadi ini sangat baik.
Di tengah perlambatan ekonomi yang terjadi, angka 133 triliun rupiah bisa membuat ekonomi berputar.
Bagaimana caranya pemerintah sudah menyiapkan.
Harusnya sudah menyiapkan.
Karena mereka juga sudah mendeklar ada bank-bank repatriasi, mereka akan menyiapkan instrumen-instrumen.
Bahkan ada infrastructure bonds kalau saya tidak salah, itu akan menjadi instrumen-instrumennya.
Ini adalah komposisi realisasi berdasarkan surat setoran pajak.
Anda lihat angkanya 95,8 triliun rupiah.
Hampir pasti malam ini proyeksi bahwa mungkin menembus 100 triliun rupiah.
Karena tadi ada nama-nama.
Seperti Bos Indofood misalnya.
Indofood, klannya Salim.
Jadi pasti ini akan boom langsung.
Tapi kita tunggu berapa pastinya nanti pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Triliun rupiah, yang diarsir biru 92,4 triliun rupiah adalah pembayaran SSP ataupun berdasarkan surat setoran pajak.
Jadi mereka melaporkan.
Lalu kita lihat 3,08 triliun rupiah adalah pembayaran tunggakan.
Jadi yang selama ini nunggak mereka akhirnya melaporkan.
Gue nggak nunggak lagi.
Gue bayar deh nih berapa sih?
Tebusannya gitu.
Lalu 354 miliar rupiah adalah pembayaran bukti permulaan.
Oke, kita masih teks sampai sini. Oke.
Ini adalah komposisi uang tebusan berdasarkan surat pernyataan harta.
Jadi pernyataan hartanya berapa? Berdasarkan surat pernyataan harta?

Angka ini dibandingkan dengan target pemerintah misalnya 165 triliun rupiah, ini sudah separuh.
Kita lihat bagaimana dengan 72,7 triliun rupiah.
Itu adalah.
Artinya angka ini.
Kemarin saya melihat di banyak media Menteri Keuangan Sri Mulyani begitu bangga ya.
Bahwa ternyata kita memecahkan rekor peraihan teks amnesti terbesar di seluruh dunia sepanjang sejarah.
Sampai hari ini.
Italia itu merupakan yang tertinggi sebelumnya.
Pada tahun 2009 mereka mendapatkan 80 miliar euro.
Tapi bila dikonversikan angkanya tidak lebih baik dari Indonesia.
Indonesia adalah yang terbesar bisa menggrab.
Meraih harta-harta tersebut untuk dikembalikan atau kemudian dana tebusan untuk dikembalikan menjadi penerimaan sebuah negara yaitu.
Kita lihat angkanya tadi ada 95 triliun rupiah dan ini berdasarkan SPH adalah 83, triliun rupiah.
Dari orang pribadi 72,7 triliun rupiah.
Saya ingatkan Anda ada beberapa taipan yang dengan leluasa ataupun juga dengan terbuka mendeklar bahwa mereka join.
Siapa saja saya ingatkan kembali, misalnya ada Murdayapo atau kemudian yang pertama dulu ada James Riyadi ya.
Kemudian selanjutnya kita lihat ada Sofian Wanandi.
Kemudian ada Erick Thohir.
Kemudian juga ada Tommy Soeharto.
Kemudian kali ini kita lihat ada Franciscus Welirang.
Kemudian kita lihat ada Sandiaga Uno dan 20 ya anggota Kadin itu juga mengikuti.
Jadi orang-orang sesepuh-sesepuh yang turun gunung itu, inilah dana mereka tuh.
Jadi begitu mereka turun, bruk langsung naik angkanya.
Lalu kita lihat ke yang berwarna merah 8,83 triliun rupiah.
Adalah badan non UMKM.
Kemudian 2,45 triliun rupiah adalah orang pribadi UMKM.
Lalu kemudian 166 miliar rupiah adalah badan UMKM.
Jadi masih orang pribadi non UMKM.
Lalu kita bergeser untuk mengetahui ke slide selanjutnya.
Dari dana raihan ini bagaimana efeknya terhadap IHSG?
IHSG terkatrol dengan sangat signifikan.
Kita mulai dari 14 September.
Kita lihat dimulai pada 14 September 2000.
Angka IHSG di 5.146 levelnya.
Lalu kemudian terus mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Kita lihat menjadi 30 September per hari ini menjadi 5.400.
Agak memang ada naik turun biasa karena kita tidak bergerak sendiri.
Pasar kita kan juga sudah borderless sekarang.
Jadi memang efek-efek eksternal tentu sangat mempengaruhi.
Harga minyak yang down misalnya, beberapa hal yang lain itu pasti akan mempengaruhi.
Tapi paling tidak dari mulai tax amnesty dijalankan 14 September sampai 30 September.
Kita lihat angkanya euforianya itu dimulai dari 14 September sampai 30 September ya.
Karena titik krusial ya, titik penting.
Karena menjelang hari beberapa minggu terakhir ya.
Jadi ini di sinilah mulainya para taipan-taipan itu masuk.
Hanya dalam 2 minggu, artinya cuan sih Anda bagi yang pegang saham saat ini.
Tapi yang pasti mengapa ini bisa cuan?
Begini loh, kalau IHSG itu memang dia hanya pasar modal.
Tapi dia menjadi refleksi mata investor melihat Indonesia.
Ketika mereka melihat para taipan-taipan yang biasanya nggak mau ah.
Gue nggak mau lapor, gimana ntar keamanannya gitu.
Tapi begitu mereka join, maka pasar tuh langsung oke, dia join kok.
Nggak mungkin kan ada apa-apanya, pasti akan aman.
Ketika itu aman dan antusiasme pengusaha.
Pengusaha itu nggak mungkin loh nggak ngitung kalau dia mau ikut tax amnesty.
Pasti dia memperhitungkan efeknya seperti apa.
Dan itu langsung saja diartikan oleh pasar.
5,4%. Ke slide selanjutnya.
Nilai tukar rupiah, ini yang menarik ya sebenarnya.
Nilai tukar rupiah ini masih IHSG.
Nilai tukar rupiah kita punya sepertinya.
Kita tunggu terlebih dahulu.
Oke, nilai tukar rupiah tapi sebenarnya memang kalau sampai saat ini kita mengalami penguatan ya.
Apakah itu artinya dana tersebut mempengaruhi?
Ketika dana besar tersebut masuk ke dalam negeri, maka akan memberikan likuiditas.
Dan rupiah akan terpompa naik sehingga dia mengalami penguatan.
Salah satunya pemerintah memang harus menjaga rupiah agar jangan terlalu lemah.
Kita di 12.900-an saat ini masih di bawah level 13.000 rupiah.
Karena pemerintah harus menjaga kinerja ekspor yang akan berpengaruh pada neraca dagang.
Nanti akan berpengaruh lagi pada transaksi neraca berjalan.
Jadi memang pemerintah harus bisa menemukan keseimbangan.
Paling tidak program tax amnesty hingga saat ini.
Memecut antusias banyak orang, terutama yang punya uang.
Yang selama ini menyembunyikan harta mereka untuk turut serta dan membayar tebusan kepada pemerintah.
Hasilnya likuiditas yang bisa dimanfaatkan oleh pemerintah.
Semoga untuk diguyur ke pasar agar bisa memompa lagi ekonomi kita ke depan.
Dan sejarah ekonomi di Indonesia kembali tercipta.